Udah ketahuan lah yang di bubble kayak gimana dia mainnya kan.
Tentu ada orang-orang di pesawat yang juga sudah kontak dengan yang bersangkutan.
Sunday Talk with Tebas nih bersama Abbas Talk.